Inilah potret kehidupan sehari-hari warga Kelurahan Kampung Melayu Barat.
Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten.
Mereka mencuci pakaian, mobil, hingga memancing dan menjala ikan di kali berair keruh ini.
Padahal tidak sedikit sampah berserakan dan hanyut di sungai.
Bahkan tempat pembuangan sampah pun dibangun di atas aliran Kali Cisadane itu.
Siti Komariah mencuci pakaian keluarganya setiap hari selama lebih dari 15 tahun semenjak ia pindah ke kampung ini.
Bersama para ibu lainnya, ia mencuci pakaian.
Mulai pukul 6 sebelum matahari tinggi.
kalau misalnya ibu nyuci kena gatel gatel gitu gak sih bu
Emang kenapa sih kalau nyuci di sumur? Kalau di kali lebih enak, nggak terlalu capek. Kalau di sumur.
Nongkrong. Oh gitu ya, nongkrong ya. Tapi kalau airnya nggak harus.
Gitu ya? Enggak, kali enak. Airnya mengalir gitu. Airnya mengalir. Tapi ini kan kalinya tercemar sampah.
Sampah gitu, Bu. Kalau misalnya ibu nyuci kena gatal-gatal gitu nggak sih, Bu? Enggak pada gatel. Nggak gatal ya? Tapi kepakaiannya
Komariah mencuci menggunakan air tanah di rumahnya ketika musim kering saja.
Itu pun ia lakukan karena terpaksa.
Sebab jika keran dibuka cukup lama, air tanahnya akan berubah lebih keruh.
Dan itu dapat merusak.
Ibu rumah tangga ini hanya menggunakan air tanah untuk mencuci piring dan mandi saja.
Sekretaris Desa Kampung Melayu Barat menyatakan,
Di Kampung Melayu Barat juga telah disediakan saluran PDAM.
Tetapi warga memilih memakai air kali karena tidak perlu mengeluarkan biaya.
Saluran PDAM Tirta Kertaraharja, cuma belum mencakup seluruh pelanggan.
Sekarang alhamdulillah setelah ada program Gebrak Pak Kumis.
Itu gerakan bersama untuk peduli kawasan kumuh dan miskin.
Sekarang sudah tidak ada lagi WC-WC helikopter.
Jadi sekarang biasanya digunakan aliran kali itu untuk cuci pakaian.
Titik PDAM memang masih terbatas lantaran lahan untuk membangunnya belum banyak tersedia.
Tetap diperlukan fasilitas yang dapat menyaring aliran Kali Cisadane.
Agar lebih bersih dan jernih sehingga kualitas air lebih baik.